Tenanglah Dewi Nawangsari, Dewi berada di tempat yang aman.
Dewi berada di Keraton Segoro Kidul.
Benar, Dewi. Kanjeng Ratu sudah menunggu.
Mari saya antar.
Dewi Lanjar, mengapa kau berhenti berlari, Dewi?
Apa kau sudah bosan dan mau mempasrahkan hidupmu kepadaku?
Dewi Lanjar, ayolah.
Kita bangun kebahagiaan bersama-sama Dewi Lanjar.
Siapa pun itu, tolong selamatkan aku.
Bunda Dewi, tolonglah aku.
Dewi Lanjar, aku datang. Ya!
Apa yang telah terjadi?
Ini balasan untuk Lanjar.
Tempat apa ini?
Dari mana kamu mengetahui?
Aku sang penguasa Sentro Gondomayit.
Bahkan tidak pernah menjejakkan.
Bukankah sudah pernah kami
Kami tercipta dari
Aku
Aku
Aku.
kau sudah pernah menemukan
kau sudah pernah menemukan
kau sudah pernah menemukan
Aku
kau sudah pernah menemukan
Hei!
kau sudah pernah menemukan

Untuk membuka pintu ini.
Dibutuhkan penghuni asli.
Serta darah sang penguasa.

Dinda Gendeng Permoni, lihatlah pusaka itu.
Pusaka yang selalu ada, namun tidak pernah Yunda lihat.
Tenanglah Dewi Nawangsari, Dewi berada di tempat yang aman.
Dewi berada di Keraton Segoro Kidul.
Benar, Dewi. Kanjeng Ratu sudah menunggu.
Mari saya antar.
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Ada yang ingin menghadap.
Dinda Nawangsari.
Selamat datang di istanaku.
Selamat datang di Keraton Segoro Kidul.
Sudah lama sekali, Yunda.
Aku sangat merindukanmu.
Aku juga merindukanmu.
Sepertinya banyak yang harus kau ceritakan kepadaku.
Indah sekali.
Harus menyerahkan pusaka pada Prabu Jaka.
Membuatnya menjadi penguasa atas dua keraton.
Tenang saja, Iblis.
Aku akan menepati janjiku itu.
Tapi aku ingatkan sekali lagi padamu.
Jangan pernah menyentuhku lagi.
Ada satu hal lagi, Yunda.
Yunda harus menyerahkan juga kuasanya.
Atas Setro Gunung Mayit pada Prabu Jaka.
Membuatnya dia menjadi penguasa atas dua keraton.
Kurang ajar.
Nona.
Aku
Dengarkan dulu penjelasanku.
Padahal Yunda sudah tahu, kami tidak akan bisa mati dengan cara biasa.
Kenapa masih bersikeras melawanku?
Untuk apa kamu menjelaskan lagi padaku?
Aku tidak akan menyerahkan kekuasaanku itu.
Kenapa Yunda masih tidak percaya denganku?
Kami dan Prabu Jaka tidak membutuhkan kekuasaanmu.
Itu hanya sementara agar bisa menggunakan pusaka Sentro Gunung.
Untuk apa? Bukankah kamu bilang hanya ingin mengumpulkan pusaka-pusaka itu?
Yunda sudah tahu kan kalau pusaka itu tidak bisa dipergunakan jika tidak bisa menguasai atas pusaka tersebut.
Prabu Jaga baru saja kalah berperang dengan Kanda Giripati.
Sebentar lagi kita akan berperang dengan Segoro.
Kidul, Kanda Giripati akan terlibat.
Jika Prabu Jaka bisa mempergunakan pusaka Sentro Kudumayit, itu akan sangat membantu.
Tenang saja, Yunda.
Begitu kita bisa melebur pusaka-pusaka itu, kami akan kembalikan Sentro Kudomayit pada Yunda.
Dan selolumutan kalau Yunda mau.
Bisa menjadi milik Yunda juga.